Mudik Idul Fitri telah tiba. Terminal Purabaya Surabaya mulai ramai penumpang. Di jalur
Keberangkatan, Minggu siang sejumlah calon penumpang sengaja mudik lebih awal untuk menghindari
Kemacetan. Sementara sejumlah armada bus mengaku mengalami peningkatan jumlah penumpang sebanyak 20.
Selama 2 tahun kan nggak mudik, Kak. Kangen sama keluarga nenek di sana. Ya sekarang alhamdulillah.
Bisa mudik, Kak. Senang banget. Gimana? Takut habisan bis. Soalnya ya lagi takut macet lah. Gitu, Kak. Mudik.
Ke Jember. Ya cuma hari-hari akhir ini sekitar 25% lah, Pak. Ada peningkatan penumpang ini.
Belum ada peningkatan yang melonjak lah. Kalau penambahan armada.
Tetap ada penambahan, tapi lihat volume penumpang nanti, Mbak.
Staf Terminal Tipe A Purabaya, Christina menyatakan sejak Jumat lalu terjadi lonjakan.
Diprediksi pada hari Senin akan ada penambahan jumlah armada bus yang diiringi dengan peningkatan.
Jumlah penumpang. Karena ini baru pertama kali setelah 2 tahun pandemi, puncaknya diberitakan.
Tanggal 23 H-3 Lebaran dan H+5 Lebaran untuk arus baliknya. Naik bis untuk di
Terminal Purabaya khususnya diharapkan di dalam terminal.

Di jalur luar atau di jalur keberangkatan yang di Jalan Ayani itu.
Karena pengalaman kemarin ada penumpang itu ketipu, Mbak. Jadi seharusnya bayar tiketnya murah.
Kenanya bisa beberapa kali lipat. 2 tahun pembatasan mudik. Tahun ini diprediksi jumlah pemudik akan
Mengalami peningkatan signifikan terutama untuk wilayah Jawa Timur, sehingga masyarakat diharapkan.
untuk mudik lebih awal agar jika mudik diperlukan kembali ke jawa timur akan diperlukan kembali ke jawa timur
Tidak mengalami keterlambatan atau bahkan tidak mendapatkan armada perjalanan. Dan akhirnya
Perjalanan pun bisa menjadi lebih aman dan nyaman. Eka Rima, Miki Peresia, Sidoarjo, Jawa Timur.